Untuk ngebayar semua hutang kamu.
Aku bisa jelasin semuanya.
Kita harus bicara.
Kamu ke mana sih?
Saya ke panti asuhan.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
Reina begitu spesial di mata Mas Al.
Aku benar-benar penasaran.
Begitu diperhatikan oleh Mas Al.
Apa aku coba datang ke panti aja?
Untuk tanya-tanya soal Reina.
Bosen banget sih di rumah.
Gue ajak mama aja ah keluar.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
Aku jalan sebentar lagi deh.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
Apa gue datang aja ya ke sana?
Tapi pasti ada Aldebaran.
Yang ada ntar dia ngamuk-ngamuk emosional lagi.
Siapa aja yang datang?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
Kamu gak usah khawatir, Mas.
Walaupun kamu tidak mencintai aku, Mas.
Aku di belakang kamu gak akan ngelakuin hal yang macem-macem kok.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
Loh, aneh-aneh gimana maksudnya?
Ya emangnya salah suami tanya istri mau ketemu siapa?
Kamu gak salah kok.
Yaudah aku masuk dulu ya.
Ini sertifikat rumahnya.
Sama Al udah banyak membantu papa.
Sebetulnya papa udah sehat, udah bisa ngelanjutin kerjaan di sini.
Tapi papa pikir, aduh, enak sekali ya.
Kalau kamu bisa kerja di sini juga sebagai manajer.
Aduh, papa pasti senang sekali.
Mau nggak ya?
Ya, papa pakai tanya ya pasti mau lah.
Ya karena di rumah ngapain?
Aku bosen kalau di rumah doang.
Disimpan, dijaga baik-baik ya.

terima kasih banyak ya sayang
Sayang.
Ngapain semua kemari?
Mama mau pesen sama kamu.
Jangan ribut-ribut lagi sama Al.
Sekali lagi terima kasih ya, sayang.
Tuh kenapa sih sekarang?
Kok sekarang lebih deket sama Mbak Andin.
Mama udah berpihak sekarang sama Mbak Andin.
Pokoknya nanti aku sampein aja ke Mas Al sebagai tanda terima kasih dari mama sama papa.
Ya, bilang terima kasih ya.
Pas salam buat Al ya.
Harus, kamu harus bilang sama Al begitu ya.
Ya. Halo Sa, ada apa?
Depan restoran papa ya. Oh, iya.
Sebentar ya Pak, ada Elsa di depan.
Sebentar ya. Ada di depan, suruh masuk aja. Iya, nanti aku.
Kita makan bareng-bareng.
Kenapa sih kamu gak langsung masuk aja ke dalam, sayang?
Kok malah nunggu di sini?
Hei, kamu kenapa kok mukanya cemberut gini?
Kamu kenapa sih?
Mama tuh kenapa sih sekarang?
Aku tuh bete tau gak?
Kok mama deket banget sama Mbak Andin?
Apa jangan-jangan sekarang Mbak Andin lebih penting buat mama?
Mama itu ke sini tadi mau ngambil sertifikat rumah yang udah ditebus sama Al.
Mama lega banget sekarang. Ini kan demi kamu juga.
Jadi sekarang semua hutang-hutang kamu udah beres.
Tolong jangan bikin masalah lagi.
Cukup ini terakhir kalinya kamu bikin mama pening sama masalah-masalah kamu.
Mama bener-bener gak nyangka.
Karena kita diem-diem menggadaikan sertifikat rumah itu.
Jadi bikin papa kena serangan jantung kemarin.
Mama gak mau hal hal seperti itu terjadi lagi, sayang.
Ya udah, kita makan yuk sama-sama di dalam.
Kayaknya aku langsung pulang aja deh, mah.
Kok gitu? Beneran kamu gak mau makan di dalam dulu?
Hati-hati di jalan ya, Mama masuk dulu ke dalam.
Jadi sertifikat rumah papa kamu gade untuk ngebayar semua hutang kamu.
Aku bisa jelasin semuanya.
Kita harus bicara.

Apa? Karena aku mau makan siang bareng sama Mas Al di kantor.
Ya boleh dong, ya kan, Pa?
Boleh, kamu mau bawain makan siang buat Mas Al di kantor?
Gak apa-apa, Papa senang dengernya. Berarti kamu sama Mas Al memang hubungannya sudah baik, sudah bagus.
Makasih ya, Pa.
Kenapa, Sa? Kenapa kamu gak pernah terbuka kalau kamu punya utang sebanyak itu, Elsa?
Sayang. Karena aku gak mau kamu kecewa sama aku, sayang.
Dan kamu udah berhasil menyembunyikan itu semua dari aku, Elsa.
Dan akhirnya semua hutang-hutang kamu ditebus sama Aldebaran.
Apa kamu pikir aku gak kecewa, Elsa?
Kamu mikir gak kalau kamu udah mempermalukan aku, Elsa?
Karena semua utang istri aku dibayar sama dia.